Jumlah sapi yang dipotong di rumah pemotongan hewan Cakung di Jalan Penggilingan, Jakarta Timur berkurang di saat Idul Adha tahun ini.
Jumlah sapi hanya mencapai 104 ekor.
Pada Idul Adha tahun ini, jumlah sapi potong di RPH Cakung menurun dari 189 ekor pada tahun lalu menjadi 104 ekor.
Dua ekor sapi berasal dari berbagai instansi, sementara dua lainnya berasal dari warga.
Menurut Direktur Utama PD Dharma Jawa RPH Cakung, masyarakat masih enggan memotong hewan kurban di RPH.
Biaya pemotongan sapi dan pengemasannya di RPH Cakung berkisar antara 1 juta sampai 1,3 juta rupiah per ekor.
Jika hanya sampai tahap pengulitan, biayanya sebesar Rp200.000.
Karena kalau motong di sini kan ada aturan orang tidak boleh berbondong-bondong masuk ke sini.
Sedangkan kalau di halaman mungkin di masjid.
Di halaman kantor pemerintahan atau apa pun, itu kan ada euforianya.
Nah, mungkin itu.
Nah, tetapi kita tidak bisa melihat dari sisi euforianya.
Tetapi yang harus dilihat adalah food safety yang ada.
Karena kenapa kalau di rumah potong, seperti yang tadi Mas lihat sendiri, bagaimana kita melakukan pemeriksaan.